Mau berubah pikiran kan? Gara-gara kamu lihat Oma kayak gitu. Aku udah tahu dari awal kamu pasti nggak punya niat untuk nikah.
Sama aku kan, Za? Aku nggak mau berubah pikiran aku, Indira. Ayo kita susul Oma. Oma, Oma tunggu Oma. Oma jangan seperti itu dong. Riza mohon pengertiannya, Oma. Pengertian Oma? Bagaimana Oma bisa mengerti sama kamu kalau kamu sendiri tidak punya hati? Hah? Apa kamu pantas berbicara?
Seperti itu di depan Aida. Ibu nggak akan meninggal. Ibu nggak akan meninggal sebelum balas dendam kita selesai. Kamu nggak tahu apa yang terjadi sama ibu.
Si Laras tua bangka itu sudah menculik ibu.
Ibu yakin orang yang sudah mendorong ibu jatuh di tangga dan menculik ibu itu?
Orang suruhannya Laras.
Tapi Bu Laras nyuruh orang untuk nyari ibu.
Buktinya orang yang bantu cari ibu itu kan bilang kalau ibu sudah meninggal.
Supaya kamu nggak nyariin ibu terus.
Kok kamu nggak ngerti juga sih?
Kamu itu harus kuat.
Kita harus balas dendam.
Bu, aku mohon, Bu.
Untuk sementara ini bisa nggak sih kita nggak usah pikirin masalah balas dendam dulu, Bu?
Kita baru aja ketemu.
Ibu nggak tahu kan?
Apa yang aku alamin selama ini, selama ibu nggak ada.
Banyak kejadian-kejadian berat yang menimpa aku, Bu.
Aku kecelakaan waktu aku bawa Aida ke rumah sakit.
Jadi sekarang ini kamu celaka karena Aida?
Bukan, Bu, bukan kayak gitu ceritanya.
Aku nyetir ambulans, bawa Aida ke rumah sakit dan kita kecelakaan.
Aida nyaris meninggal, Bu.
Dan itu semua gara-gara aku.
Dan apa ibu tahu?
Tante Mia, dia nyuri uangnya Pak Firman untuk biaya pengobatannya Aida.
Untuk biaya donor jantungnya Aida, Bu.
Ibu nggak nyangka kalau kamu sekarang itu lemah, Aksan.
Tapi tidak lama.
Bukan karena Aida.
Tapi karena ibu lihat kamu sedang celaka.
Karena kamu sedang sakit.
Tapi ibu nggak bisa menunggu terlalu lama.
Kita harus balas dendam.
Kamu mau ibu menghilang selamanya dari hidup kamu?
Oke, cukup Aida, cukup.
Kondisi kamu udah stabil sekarang.
Kalau kamu bisa jaga seperti ini terus,
Beberapa hari lagi kamu bisa pulang.
eh siang bu
Itu pasti cincin pertunangan kamu sama Pak Riza ya?
Itu sangat berharga, Aida.
Nggak boleh kamu sembarangan.
Untung jatuh di sini sekarang.
Kalau jatuh di jalan terus hilang.
Terus kalau cincin dokter yang kemarin jatuh itu
Juga berarti banget buat dokter.
cincin pertengahan dokter ya
Tapi kok udah nggak dipakai lagi sekarang?
Kok dokter nggak jawab?
Oh, saya tahu itu cincin selingkuhannya dokter ya?
Soalnya dulu saya pernah baca buku.
Kalau laki-laki itu suka ngasih cincin ke selingkuhannya.
Tapi disembunyiin, akhirnya dia nggak pakai lagi.
Gara-gara takut ketahuan istri atau pacarnya.
Kamu jangan asal bicara, Aida.
Yang punya selingkuhan itu kamu, bukan saya.
Kamu dengan si supir ambulans itu.
Hubungan kalian berdua sangat dekat sekali kan?
Kamu tahu tadi malam dia mencium kening kamu.
Dan saya lihat itu.
Aida, kamu nggak mikir ya?
Pak Riza sangat baik selama ini sama kamu.
Begitu juga Bularas.
Dan saya yakin orang yang mendonorkan jantungnya ke kamu.
Itu ingin supaya jantungnya dijaga dengan baik.
Bukan dipergunakan untuk menyimpan memori kenangan tentang perselingkuhan.
Kok dokter jadi ngomongin soal jantung baru saya sih?
Lagi pula dokter juga salah paham.
Aksan itu tetangga saya, dokter.
Dan lagi pula sebentar lagi pertunangan saya sama Riza juga bakal selesai.
Kamu bilang pertunangan kamu dengan Riza selesai?
Oma, maksud Aida bukan gitu.
Apa waktu 3 bulan yang Oma berikan pada kalian sudah hampir selesai?
Atau karena Rija belum punya rasa cinta sama kamu?
Atau karena sikap Riza masih terlalu kasar sama kamu?
Loh, Oma kok jadi nyalahin aku sih, Oma?
Aku kurang baik apa sama dia coba?
Enggak, Oma, Riza udah baik banget kok sama Aida.
Apa kamu tidak punya rasa cinta sedikit pun sama Aida untuk melanjutkan pertunangan ini?
Kenapa diam, Riza?
Sial, bisa-bisa Riza nggak tega sama Oma dan mau pertunangannya dengan Aida diterusin.
Kenapa kamu nggak jawab, Za?
Apa kamu lupa sama janji kamu pasti pemakaman Nafa?
Aku berjanji akan menikahi Indira, Oma.
Tapi aku masih belum bisa jatuh cinta kepada Aida seperti yang Oma inginkan.
Dan aku rasa Aida juga seperti itu.
Apalagi saat aku melihat Indira terbaring di ICU, Oma.
Aku semakin sadar kalau aku nggak bisa kehilangan dia.
Cuma Indira yang paling aku cinta.
Jadi setelah pertunangan ini semua selesai,
Aku akan segera menikahi Indira. Riza.
Tahu dari awal kamu pasti nggak punya niat untuk nikah sama
Aku kan, Za? Aku nggak mau.
Oma, tunggu, Oma.
Oma jangan seperti itu dong.
Riza mohon pengertiannya, Oma.
Bagaimana Oma bisa mengerti sama kamu?
Kalau kamu sendiri tidak punya hati.
Apa kamu pantas berbicara seperti itu di depan
Ayo.